Per 6 Juli 2020, Kementerian Kesehatan menaikkan surat edaran terkait tarif batas tertinggi rapid test antibodi untuk pemeriksaan COVID-19 sebesar Rp150.000.
Pemerintah menilai penetapan tarif ini untuk memudahkan masyarakat mendapatkan standarisasi harga layanan rapid test yang saat ini masih bervariasi.
Kebijakan ini pun menuai kritik dari manajemen Rumah Sakit Islam Pondok Kopi, Jakarta.
Pihak manajemen menyebut tarif Rp150.000 yang ditetapkan pemerintah dinilai tidak realistis karena tarif tersebut tidak menutup seluruh beban biaya pelayanan.
Kami juga tidak sembarangan untuk memilih reagen ini dengan harga 165, di atas antara 165 200.
Dengan harga segitu mungkinkah kami menjual 150?
Sementara pemeriksaan itu bukan hanya untuk pemeriksaan rapid test aja.
Maka usulan kami adalah.
Tolong pemerintah nyiapin dulu reagensia yang harganya murah, tapi kualitasnya bagus gitu.
Jadi tolong adain dulu, baru kita oke, kita siap. Kita semua rumah sakit akan siap.
Hingga saat ini, pihak rumah sakit pun belum melakukan penyesuaian tarif.
Tarif rapid test antibodi di Rumah Sakit Islam Pondok Kopi masih dipatok seharga Rp290.000.
Sementara itu, menindaklanjuti surat edaran ini,
Laboratorium Klinik Prodia juga telah melakukan penyesuaian tarif sejak 9 Juli.
Meski begitu, tarif ini tak berlaku tunggal dan tetap ada penambahan biaya lain.
Di Prodia itu terkesan bahwa rapid test itu mahal gitu.
Karena kami tidak menjual secara individual, tapi dalam bentuk paket untuk bisa menginterpretasi secara baik ya.
Dan memerlukan konsultasi dokter.
Jadi kesannya itu kalau datang ke Prodia periksa rapid test jadi mahal sekali.
Karena dalam bentuk paket.
Nah, sekarang dengan kebijakan yang harga yang ada HET-nya.
Tentunya kami tetap menggunakan harga 150.000 dengan tambahan paket lain dengan harga yang memang harga Prodia.
Respon berbeda justru disampaikan masyarakat.
Sebagian warga berpendapat penetapan tarif maksimal ini masih terbilang mahal.
Warga berharap.
Rapid test antibodi ini bisa diakses tanpa biaya.
Kalau rapid testnya sih lebih baik ya diadakan kayak begini.
Masing-masing kalau orang mau pergi keluar kota ngecek juga gitu.
Tapi dengan harganya sih saya masih keberatan lah gitu.
Kalau kayak orang-orang seperti saya gitu.
Sebenarnya untuk rapidnya sendiri 150, tapi kan ada biaya-biaya lain gitu.
Lebih baik gratis sih.
Soalnya kan istilahnya nggak semua orang.
Bisa membayar itu loh gitu.
Sedangkan kan semua orang juga pengen tahu kita tuh kena apa enggak gitu.
Rapid test antibodi memang belakangan ini menjadi sorotan.
Meski sering dipertanyakan akurasinya,
Rapid test ini dianggap sebagai alternatif yang cepat dan murah untuk mendeteksi antibodi terhadap COVID-19.
Dibandingkan swab test yang biaya operasionalnya lebih mahal.
Namun, terlepas dari mahal atau tidaknya tarif,
Yang menjadi pertanyaan,
Masihkah rapid test diperlukan untuk penanganan COVID-19?
Miladia Rahma, Fikri Adin, Jakarta. Di tengah pandemi virus corona, Singapura menggelar pemilihan umum pada hari ini dengan menerapkan protokol kesehatan. Simak informasi selengkapnya sesaat lagi.